Ratusan warga lereng Gunung Agung, Karangasem kembali mengungsi ke Gor Swecapura, Klungkung, Bali.
Warga khawatir lantaran Gunung Agung telah mengeluarkan asap kelabu tebal.
Warga beberapa desa di lereng Gunung Agung kembali mendatangi posko pengungsian di Gor Swecapura, Klungkung, Bali, Selasa malam.
Hal ini dilakukan setelah Gunung Agung dilaporkan meletus pada Selasa sore.
Menurut keterangan warga, Gunung Agung mengeluarkan asap berwarna kelabu dan bau belerang.
Berdasarkan data Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi, Gunung Agung meletus pada Selasa sekitar pukul 17.05 menit waktu Indonesia Tengah.
Handusnya handus tebal hitam, asapnya asap belerang. Langsung saya pergi ke sini ke Klungkung. Berapa orang, Pak, yang Banyak, sekitar seratusan ada. Kalau kondisinya di sana gimana, Pak? Oh, ya, sangat rawan sedikit. Anunya, handusnya asap tebal. Selasa sore sekitar pukul 17 lewat 05 menit waktu Indonesia Tengah, Gunung Agung dilaporkan meletus.
Asap kelabu terlihat mengepul ke udara hingga setinggi 700 meter.
Berdasarkan informasi dari Posko Pantau Gunung Agung di Kecamatan Rendang, Karangasem, fenomena asap di puncak gunung tersebut adalah letusan.
Freatik, yakni letusan yang dipicu oleh air yang bertemu dengan magma.
Warga yang tinggal di lereng gunung diminta untuk tidak melakukan.
Melakukan aktivitas di radius 7,5 km.
Kepala Kepolisian Daerah Bali Irjen Pol Petrus Golase meminta masyarakat tetap tenang dan tidak panik terkait dengan adanya informasi mengenai Gunung Agung yang akan meletus.
Ia juga menyampaikan belum ada erupsi Gunung Agung seperti yang beredar di media sosial.
Sebagai penanggung jawab keamanan, Kepala Polda Bali membantah informasi tentang kondisi Nasional maupun internasional karena dampak
Gunung Agung yang meletus yang bersifat magmatik. Layaknya mereka yang memang mountain man gitu kan.
Sebab yang terjadi hanya freatik yang mengeluarkan asap saja.
Untuk itu, Kepala Polda mengimbau masyarakat agar tidak mudah terpancing berita hoax.
Tapi yang pesan saya yang paling penting, masyarakat tidak boleh panik.
Kedua, informasi ini jangan simpang siur sampai ke dunia internasional.
Bukan saya hanya berpikirkan masalah pariwisata.
Tapi kita jangan karena berita.
Ini seakan-akan ada erupsi. Hari ini.
Banyak yang sudah munculkan bahwa Bali ini udah erupsi.
Saya ditanya dari luar negeri, dari dalam negeri.
Yang pengertian mereka erupsi yang seperti magma sudah keluar.
Sementara yang dilihat dan visualisasi yang kita lihat langsung itu hanya awan yang memang agak menebal hari ini.